Ini 1 September, pemerintah Provinsi DKI Jakarta ini dijadwalkan akan menggusur pemukiman warga di wilayah Rawajati, Pancoran, Jakarta Selatan. Ya.
Dan warga ini seperti biasa banyak yang menolak karena tempat relokasi di Rusun Marunda ini dinilai terlalu jauh dari wilayah Rawajati.
Sementara itu pemerintah akan mengembalikan fungsi awal lahan tersebut sebagai jalur hijau.
Baik, kita akan segera bertanya kepada produser lapangan CNN Indonesia, ada Fani Imaniar yang sekarang berada di lokasi.
Good morning, Fani. Bagaimana Fani situasi di sana? Saya lihat atau kami lihat ini di belakang juga sekarang sudah mulai ramai ya.
Good morning, Prabu dan Ratu, memang benar sekali saat ini di belakang saya situasi sedikit atau eskalasi situasi di kawasan Rawajati Barat ini sedikit meninggi atau meningkat, di mana saat ini sedang ada proses mediasi atau juga pembicaraan permufakatan antara warga lokal Rawajati Barat dan juga.
saya ingin menjelaskan situasi di mana perawatan di raja jokowi sedikit meninggi atau meninggalkan
Jakarta Selatan yang diwakili oleh Sekretaris Kota Pemprov DKI Jakarta.

Ini. Ya.
Memang saat ini situasi memang sedikit meningkat dari sejak pagi tadi.
Di mana proses penggusuran ini memang dijadwalkan dilaksanakan pada pukul 6.55 waktu Indonesia Barat.
Dan tadi kami sempat berbicara.
Atau juga berdiskusi dengan Syarif, yakni Sekretaris Komisi A DPRD DKI Jakarta.
Yang mana merupakan salah satu anggota DPRD DKI Jakarta yang fokus atau juga concern dengan masalah penggusuran daerah Rawajati Barat ini.
Dia mengatakan memang sempat ada mediasi sekitar 1 tahun lalu.
Sekitar tahun 2015 antara pihak Pemprov DKI Jakarta dan juga Pemkot Jakarta Selatan.
Dengan warga Rawajati Barat untuk membicarakan mengenai kesepakatan antara.
Yang akan dicapai keduanya.
Namun untuk warga Rawajati Barat sendiri mengatakan.
Mereka akan menerima keputusan dari penggusuran wilayah Rawajati Barat ini.
Untuk ditertibkan jika mereka mendapatkan tempat tinggal baru.
Yakni rumah susun atau rusun yang lokasinya berdekatan dengan Rawajati Barat.
Namun dari Pemkot juga Pemprov ini menyatakan bahwa rusun yang tersedia untuk ditinggali para warga.
Ini hanyalah yang ada adalah Rusun Marunda di Jakarta Utara.
Di mana warga tersebut, warga yang mengikuti proses mediasi tersebut menolak.
Dikarenakan Rusun Marunda tersebut dianggap atau juga diklaim warga tidak bisa menggantikan kenyamanan dan juga keamanan finansial.
Serta psikologis, emosional, dan juga sosial dari warga Rawajati Barat selama ini.
Selama puluhan tahun mereka tinggal di wilayah ini.
Adapun wilayah Rawajati Barat ini dinyatakan oleh Pemprov DKI Jakarta berdasarkan undang-undang.
Merupakan kawasan yang.
Merupakan area hijau atau green zone.
Rencananya setelah proses penertiban ini berhasil dilaksanakan,
Lokasi Rawajati Barat ini akan digunakan sebagai taman yang juga akan dianggap bisa mempercantik wilayah DKI Jakarta.
Prabu dan juga Ratu, saat ini Anda bisa melihat bahwa eskavator, yakni alat infrastruktur pendukung untuk proses penertiban di wilayah Rawajati Barat sedang diturunkan menuju ke arah lokasi.
Walaupun ada protes dan juga penolakan dari warga sekitar.
Yang mana pada rencana awalnya memang eskavator ini baru akan diturunkan saat wilayah Rawajati Barat sepanjang 250 meter.
Sepanjang rel kereta api ini baru berhasil disterilkan.
Namun tampaknya rencana tersebut sedikit bergeser.
Yang mana walaupun masih ada bentuk protes dan juga penolakan dari warga.
Eskavator tetap diturunkan menuju ke arah lokasi.
Demikian Prabu dan juga Ratu.
Ya, Fani, kalau misalnya Anda melihat
apa yang terjadi
Sekarang di belakang Anda ya.
Dengan banyaknya masyarakat dan juga petugas.
Anda melihat bagaimana dengan potensi kericuhan yang mungkin terjadi di lokasi Anda berada saat ini?
Prabu dan Ratu, bisa diulangi lagi pertanyaannya karena sebab sinyal di sini tidak begitu bagus.
Saya tidak bisa mendengar suara Anda dengan jelas.
Baik, Fani, ini kalau Anda lihat coba ke belakang Anda sekarang ini.
Ada ribut-ribut di belakang Anda, bisa Anda jelaskan?
Sekarang sedang ada peristiwa apa?
Ya, Prabu dan Ratu, ini adalah unit eskavator yang diturunkan oleh Pemprov DKI Jakarta dan juga Pemkot Jakarta Selatan.
Di mana unit eskavator ini akan dilakukan atau juga digunakan untuk menertibkan proses atau juga lokasi dari Rawajati Barat.
Ini unit eskavator ini tadinya baru dijadwalkan akan diturunkan saat lokasi sudah steril dari warga.
Warga di Rawajati Barat ini berjumlah sekitar lebih dari 60 KK.
Yang mana hanya 6 KK yang baru menyetujui untuk menempati rusun Marunda yang telah disediakan oleh pemerintah DKI Jakarta.
Dan walaupun terlihat di sini Anda bisa melihat bagaimana ributnya atau juga tindakan paksa dari Pemprov DKI Jakarta yang diwakilkan oleh Satpol PP ini, unit eskavator tetap diturunkan untuk menggusur lahan.
Bangunan-bangunan liar di sepanjang rel kereta api wilayah Rawajati Barat.
Terlepas dari protes dan juga penolakan dari masyarakat.
Titik tengah begitu antara Pemprov dan juga masyarakat yang ada di sana.
Betul sekali Ratu dan juga Prabu Iris.
Safe to assume bahwa ini memang merupakan tindakan penggusuran.

saya juga berhasil mengasumkan bahwa ini memang berupakan tindakan penggusuran
Rusun yang berdekatan dengan Rawajati Barat, namun dari pemerintah, dari Pemprov
DKI Jakarta sendiri baru bisa menyediakan rusun Marunda bagi warga Rawajati Barat tersebut. Ratu dan juga Prabu. Ya, Fani, ke depannya akan seperti apa? Apakah akan ada negosiasi?
Negosiasi lagi ataukah memang ya warga terpaksa harus pindah semua ke Marunda? Melihat eskalasi situasi yang terjadi saat ini, tampaknya memang tidak akan ada negosiasi ulang untuk tidak dilaksanakan.
Dilaksanakannya proses penggusuran dikarenakan memang proses penggusuran saat ini sudah berlangsung. Kemudian untuk warga sendiri.
Saat ini kami melihat bahwa ada beberapa oknum yang diamankan oleh pihak kepolisian.
Diduga oknum-oknum ini merupakan oknum yang melakukan provokasi saat awal tadi.
Di mana proses penggusuran baru akan dimulai.
Sempat ada bentrok baik dari warga dengan awak media yang akan meliput.
Juga warga dengan satuan keamanan gabungan dari Satpol PP.
Kemudian Kodim 0405 Jakarta Selatan dari TNI.
Kemudian juga dari Polres Jakarta Selatan.
Serta dari Dishub atau Dinas Perhubungan.
Dan untuk warga ini sendiri memang pada ke depannya mereka diberikan sebuah pilihan.
Apakah dua pilihan tersebut, apakah mereka akan menempati rusun Marunda yang telah disediakan oleh pemerintah?
Atau memilih jalan lain menempati tempat tinggal pilihan mereka masing-masing.
Tapi tidak di kawasan Rawajati Barat.
Seperti itu Ratu dan juga Prabu.
Fani, jadi ini targetnya hari ini semuanya sudah akan diratakan.
Begitu ya oleh eskavator.
Ya, betul sekali Prabu dan Ratu, pada hari ini memang ditargetkan pada tanggal 1 September.
Proses penggusuran ini mencapai kata final.
Dan tidak bisa diketahui apakah situasi dan juga kondisi ini memungkinkan untuk pemerataan lahan.
Atau juga perataan lahan oleh eskavator ini dapat dilaksanakan final sampai dengan di akhir hari.
Namun pada pendeknya pengosongan lahan oleh warga.
Atau pengosongan lahan warga yang diusir keluar dari tempat tinggal mereka di sini.
Memang diputuskan akan dilaksanakan secara final pada hari ini.
Sehingga bisa dikatakan bahwa mereka diharapkan untuk meninggalkan tempat tinggal mereka masing-masing.
Sebelum proses penggusuran ini final dilaksanakan.
Seperti itu Prabu dan juga Ratu.
Baik Fani, Anda tahan dulu di lokasi sekarang dan terus nanti mengabari bagaimana kejadian yang ada di Rawajati saat ini.
Kita akan jeda dan kami akan kembali lagi ke Fani.
Ke Rawajati tentunya pemirsa untuk terus mengikuti bagaimana perkembangan di sana ya secara langsung.